Inilah penampakan jamur raksasa yang menggegerkan warga kampung Babakan Peuteuy.
Kecamatan Cicalengka, Kabupaten Bandung.
Kepala jamur berdiameter 30 hingga 40 cm.
Sementara bagian batangnya sebesar lengan orang dewasa.
Berat total jamurnya mencapai sekitar 3,5 kg.
Jamur-jamur dengan ukuran tak lazim ini tumbuh sejak beberapa hari lalu.
Di pekarangan rumah milik Rohaeti.
Tepatnya di sekitaran tanaman sereh dan sempat dikira batu besar.
Karena warnanya yang abu agak menguning.
Aneh lah, kirain batu, batu kuning kan, pas dideketin ternyata jamur, gak tahu sih.
Mendapat kabar heboh dari masyarakat.
Selasa kemarin Dinas Pertanian Kabupaten Bandung datang ke lokasi.
Dari hasil pemeriksaan, diketahui jamur itu merupakan jenis Phlebopus marginatus.
Dan tidak beracun.
Meski begitu, petugas mengimbau warga agar tidak mengkonsumsinya.
Pihak dinas juga mengambil sampel jamur untuk diteliti lebih lanjut.
Jenis ini memang tidak beracun, jadi masyarakat tidak usah khawatir gitu ya.
Kemudian di beberapa literatur ini juga bisa dikonsumsi.
Tapi untuk yang kasus ini saya sarankan kepada pemilik untuk tidak dikonsumsi ya.
Karena kondisinya barangkali ini sudah.
Sudah mulai membusuk ya.
Fenomena tanaman tak lazim lainnya ada di Dusun Kepuh, Pacitan, Jawa Timur.
Pohon kelapa yang umumnya berbatang tunggal justru tumbuh dengan 8 cabang.
Tak ayal keberadaannya menjadi tontonan warga.
Sang pemilik mengaku karena keunikannya pohon kelapa bercabang 8 ini.
Pernah ada yang menawar hingga 20 juta rupiah.
Ada, Pak, waktu dulu ada.
Tapi saya kata kalau itu tidak saya jual gitu.
Saya gitu, kalau ada orang yang mau melihat di sini kan kecewa, kasihan.
Meski tumbuh tak lazim, pohon yang ditanam sejak 1980 ini tetap tumbuh subur.
Bahkan seluruh kepala cabang berbuah seperti pohon kelapa pada umumnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.